Sorotan lainnya, Saudara, Presiden Jokowi menunjuk Marsekal Madya Muhammad Tony Haryono sebagai Kepala Staf TNI Angkatan Udara yang baru menggantikan Marsekal Fajar Prasetyo.
Presiden Jokowi mengangkat Marsda Tony Haryono sebagai Kasau menyusul Marskal Fajar Prasetyo yang memasuki masa pensiun 9 April mendatang. Dengan dari Sudan melalui
Sebelum menjabat sebagai Pangkogabwilhan II dan kini ditunjuk sebagai Kasau, Tony Haryono pernah menjadi ajudan Presiden Jokowi tahun 2014 hingga 2016.
Karir penerbang tempur ini kemudian semakin melesat.
Antara lain menjabat Danlanud Adi Sumarmo, Danlanud Halim Perdana Kusuma, Sekretaris Militer Presiden, dan Pangkoopsudnas.
Kita baru saja menyaksikan kedatangan dari Sudan melalui Dan ini.
Staf Khusus Presiden Ari Dwi Payana menyebut.
Presiden telah menandatangani Kepres nomor 20 garis miring TNI garis miring tahun 2024 tanggal 25 Maret.
Tentang pemberhentian dengan hormat Marskal Fajar Prasetyo dari jabatannya sebagai Kasau.
Dan pengangkatan Marsekal Madya TNI Muhammad Tony Haryono sebagai Kasau yang baru.